Karena memang MRT ini yang ditunggu-tunggu akan melakukan uji publik pada 12 sampai 24 Maret mendatang.
Dan selama uji publik, masyarakat bisa naik MRT secara gratis.
Dan untuk mendapatkan kesempatan ini, warga yang berminat harus mendaftarkan diri secara online pada Selasa 5 Maret 2019.
Penasaran sih, soalnya kan di Indonesia nggak ada.
Ada tuh kayak di luar negeri gitu kan. Aku pengen banget ngerasain naik MRT.
Penasaran, soalnya kayak pengen nyobain aja gitu, kan udah nggak pernah tuh Indonesia ada MRT.
Pengen banget sih.
Kenapa ya? Karena kan baru nih di Indo juga baru pertama ini di Jakarta dan katanya keren banget kayak di Jepang gitu punya.
Mau sih nyobain soalnya pengen naik MRT.
Mau sih, mau banget.
Mau, mau banget. Di mana sih?
Mass Rapid Transit atau moda raya terpadu.
MRT Jakarta akan melakukan uji publik pada 12 sampai 24 Maret 2019.
Selama uji publik, MRT beroperasi pada pukul 8 pagi sampai pukul 4 sore.
Uji publik ini gratis bagi masyarakat.
Syaratnya mendaftar secara online.
Masa pendaftaran dimulai pada 5 Maret pukul 10 pagi sampai 23 Maret.
Untuk mendaftar, Anda tinggal membuka situs ayocobamrtj.com.
Ada pendaftaran reguler dan pendaftaran bagi penyandang disabilitas.
Kemudian, pilih waktu dan stasiun untuk memulai perjalanan.
Saya ingin memilih perjalanan tanggal 12, tapi sayangnya sudah habis.
Akhirnya, saya memilih tiket perjalanan tanggal 13 Maret dari Stasiun Lebak Bulus.
Isi data pemesan seperti nama lengkap, alamat surat elektronik, nomor identitas, dan nomor telepon seluler.
Konfirmasi pemesanan dan tiket elektronik akan dikirimkan ke alamat surat elektronik Anda.
Pada hari keberangkatan, tunjukkan tiket elektronik.
Bisa berupa hard copy dari email atau yang ada di gawai Anda.
Kepada petugas di stasiun keberangkatan.
Proses trial run ini terus berjalan ya.
Dan testing commissioning juga sudah hampir selesai.
Uji coba penuh kita akan mulai di tanggal 27.
Tanggal 12 Maret kita akan mulai mengundang penumpang dalam jumlah yang cukup banyak.
Sehingga kira-kira di minggu terakhir bulan Maret kita siap untuk operasi komersial.
Uji coba gratis ini diberikan dengan kuota terbatas.
Untuk tanggal 12 Maret hanya dibuka untuk 4.000 orang.
Dan akan bertambah secara bertahap setiap harinya.
Untuk 15 sampai 24 Maret, dibuka kuota sebanyak 28.000 penumpang.
Diharapkan melalui uji coba ini, masyarakat dapat merasakan pengalaman awal sebelum MRT Jakarta beroperasi. Rizky Renardi, Windri Hawadis.